Bagaimana caranya aku bisa melepaskan totokan ini?
Ya.
kau mau ke mana
Prajurit, bawa dia ke tenda tawanan.
Selama di sini, jangan melakukan apa pun di luar perintahku.
Kali ini aku mengalah padamu, Cakradewa.
Hitung-hitung aku berbaik hati padamu.
Karena malam ini adalah malam terakhirmu.
Dan besok adalah hari terakhirmu melihat dunia ini.
Sekarang tinggal aku atur.
Bagaimana caranya supaya Anggra ini menuju tempat ini?
Aku yakin dia penopeng itu.
Ada orang yang ingin bermain-main denganku.
Mungkin orang bodoh itu ingin menguji kesaktianku.
Rupanya di istana besar Pajajaran masih ada saja penyusup.
Tidak akan bisa menandingi.
Kesaktianku, kesaktian Maharaja.
Gusti Prabu Amukmarugul.
Sang penguasa dari kerajaan besar Japura yang dihormati.
Rupanya kamu mau menantangku, penyusup gemblung.
Dengan senang hati.
kak v lu

Dia berilmu tinggi.
Tapi aku yakin tulang telapak tangannya dia pasti remuk karena jurusku.
Sebaiknya aku sekarang ke istana besar Pajajaran untuk memulihkan lukaku.
Jangan membuat keributan atau kau akan mati.
Aku tidak akan membuat keributan lagi.
Tapi, bolehkah aku minta tolong pada paman?
Bisakah Paman melepaskan ikatan ini?
Karena aku belum sholat isya.
Kau pikir aku bodoh?
Kau pasti akan lari setelah tali ini kulepas.
Aku tidak akan lari, Paman.
Mana mungkin aku percaya padamu.
Kalau benar seperti ini,
Apa hubungannya semua masalah ini dengan Cadas Baju?
Mungkin aku harus menemui Cadas Baju secepatnya.
Kalau begitu besok aku harus menemuinya.
Itu Ayahanda. Gusti Prabu? Ada keperluan apa Gusti Prabu datang
Kenapa tidak mengutus prajurit saja agar saya datang?
Aku ingin bertemu dengan
Sedang datang ke istana.
Menemui Gusti Subang Larang.
Iya, belum, Gusti Prabu.
Sebentar lagi aku akan mengejutkan mereka.
Ampun Gusti Prabu.
Jika saya boleh tahu, ada urusan apa Gusti Prabu menemui Ayahanda?
Jika ayahanda datang, saya akan beritahunya.
Aneh, ke mana perginya Paman Arkananta?
Tidak perlu. Sampaikan saja kepada Paman Rekananta bahwa aku kemari.
Dan aku ingin berbicara hal penting kepadanya.
Baik, Gusti Prabu.
Aku harus mencoba kembali.
Untuk membuka totokan ini.
Bagaimana caranya aku bisa melepaskan totokan ini?
Ya Allah, aku belum sholat isya.
Aku akan sholat di sini saja.
Melakukan sholat dalam keadaan terikat.
Ini adalah keringanan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di dalam keadaan sulit.
Sholat tidak memberatkan.
Dapat dilakukan semampunya.
Ada apa dengan prajurit itu?
Raden, sebaiknya kita periksa.
Prajurit, kalian berdua kenapa?
Ada apa ini, Raden?
Kenapa kalian sampai begini?
Raden, kenapa dengan prajurit?